Pemerintah Provinsi DKI Jakarta terus berupaya menyediakan tempat isolasi bagi pasien COVID-19.
Salah satunya di Rusun Daan Mogot, Jakarta Barat.
Di daerah sini memang disediakan dua tower, yaitu tower 6 dan juga tower 7.
Dan bisa dilihat juga tadi ada lapangan dan tempat untuk berjemur pasien.
Dan saya akan tunjukkan bagaimana fasilitas atau unit yang ada di Rusun Daan Mogot ini.
Yang akan digunakan untuk menampung pasien COVID-19.
Di sini disediakan dua kamar, di sini juga ada tempat untuk pencuci piring.
Dan maksimal pasien yang bisa menempati satu unit ini adalah 3 pasien.
Ini adalah kondisi kamarnya, memang belum ada perlengkapan seperti tempat tidur.
Ataupun alat-alat kesehatan lainnya.
Karena memang masih dipersiapkan sarana dan juga prasarananya.
Selain itu juga di sini ada kamar mandi, ada kamar mandi.
Di sini cukup bersih dan memang telah disiapkan.
Di sini juga ada tempat untuk berjemur atau mencuci pakaian yang telah disediakan.
Dan nantinya secara keseluruhan ada 522 unit.
Atau setidaknya bisa menampung 1.000 pasien COVID-19.
Dengan kategori.
Orang tanpa gejala.
Selain itu juga ada klinik dan juga rumah duka yang telah disiapkan di sini.
Dan meskipun telah ditambah fasilitas isolasi bagi pasien COVID-19,
Masyarakat dihimbau tetap menjaga protokol kesehatan.
Inilah salah satu rumah rusun yang disiapkan pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Untuk tempat isolasi pasien COVID-19.
Ada dua tower, yaitu Tower 6 dan 7 di Rusun Daan Mogot, Jakarta Barat.
Listrik, air, ruang tenaga kesehatan, kamar pasien, lapangan, kamar duka,
Serta klinik sudah tersedia dan dapat menampung sekitar 1.000 pasien.
Akhirnya Pemprov mungkin merencanakan untuk menempatkan penderita COVID yang OTG di Tower 67.
Sementara persiapan kami sebenarnya sudah dari sarana prasarana sudah cukup.
Air, listrik sudah cukup dan yang lain juga sudah cukup.
Cuma memang peralatan tempat tidur dan lain-lain memang belum.
Karena memang di penentuannya apakah ini jadi atau tidak belum ada kepastian sampai saat ini.
Namun kita tetap menyiapkan.
Jadi total unit itu ada 522 unit.
Itu normal di lantai atas, untuk di bawah ada 2 unit untuk difabel.
Totalnya semuanya 522.
Namun kalau nanti pasiennya masuk untuk dua orang berarti 522 kali dua orang.
Kurang lebih seperti itu. Bisa kita menampung lebih dari itu.
Lebih 1.500-an ya.
Selain itu, pemerintah sedang menyiapkan Rusun Pulo Gebang, Jakarta Timur.
Dan Rusun Pasar Rumput, Setiabudi, Jakarta Selatan.
Hal ini dilakukan karena jumlah kasus COVID-19 yang terus melonjak.
Bahkan mencapai rekor harian tertinggi.
Sejak Maret 2020 atau selama 1,5 tahun.
Lebih dari 2 juta kasus virus corona terjadi di Indonesia.
Sebelumnya, Pemprov DKI telah mengaktifkan Rusun Nagrak Cilincing, Jakarta Utara.
Yang sudah terisi dan menerima pasien hingga 4.000 orang.
Novanaya Antaka, Muhammad Wahyudi, Jakarta.